Sementara itu, deklarasi dukungan juga disampaikan warga negara Indonesia.
Yang mengatasnamakan masyarakat Indonesia pendukung Prabowo Sandi di Swiss.
Dukungan tersebut berdasarkan keputusan Ijtima Ulama II.
Menetapkan pilihannya kepada Prabowo Sandi.
Karena sesuai dengan pilihan para ulama.
Sehingga bisa membawa Indonesia menuju kesejahteraan.